Nah gitu dong, kalau mama sering senyum, nanti Boy bantu deh, bantuin dikit ngobrol sama papa.
Ih, enggak, siapa juga yang kepengenan.
Enggak usah, enggak usah.
Sorry aja ya, emang mama istri murahan apa ngemis-ngemis?
Bener banget.
Kayaknya mama cuma gengsi doang deh.
Dan sebenarnya mama tuh pengennya Boy yang ngomong sama papa.
Udah, mama mau istirahat aja.
Ini baru cocok.
Boy mau nanya sesuatu nih sama mama.
Ya, Mama udah gak keberatan kan kalau Boy dekat sama Reva.
Soalnya tadi kan pas mobil mama bermasalah kan tadi Reva sama Boy bantuin.
Dan kelihatannya mama udah baik deh sama Reva.
Sampai tadi mama nyuruh Boy buat nganterin Reva pulang.
Boy yang ganteng, mama itu kan seorang ibu, ya kan?
Seorang perempuan juga kan.
Ya jelas mama gak tega kalau ngeliat si Reva itu harus pulang sendirian tadi naik motor.
Makanya mama suruh kamu anterin.
Jadi maksud mama.
Mama belum bisa menerima Reva. Iya.
Iya, mama baik sama dia.
Mama bisa baik kok sama Reva.
Tapi bukan berarti mama setuju kalau kamu tuh pacaran sama dia.
Ntar ditanya terus bisa ketahuan.
Kalau tadi tuh aku ke puncak bukit bareng Adriana.
Capek Mama, udah ya.
Kamu di mana, Kal?
Aku lagi di warung Babe nih, lagi nongkrong sama anak-anak. Kenapa?
Aku cuma pengen ngabarin aja.
Aku mau OTW ke studio ya sekarang.
Yaudah, mau aku jemput gak?
Biar aku ke rumah kamu sekarang.
Nggak usah deh, Kal.
Gimana kalau aku berangkat naik taksi, nanti kamu yang jemput?
Ya udah kalau gitu.
Siap, Bu Bos.
Oh ya, Kal.
Temen aku latihan nanti tuh cowok loh.
Soalnya aku tampilnya sama cowok.
Kamu keberatan gak?
Ya nggak apa-apa lah.
Makasih ya, Kal.
Eh, aku berangkat dulu ya.
Mon, sebenarnya gimana ceritanya sih?
jadi gini ceritanya
Ray.
Kok mereka masih tetap kayak gitu sih kelakuannya?
Padahal aku juga suka motor.
Aku juga suka balapan.
Tapi kenapa mesti ada geng motor kayak mereka sih?
Ya aku juga gak ngerti lah kenapa mereka masih aja kayak gitu.
Kok Abah ngeliatin gue kayak gitu ya?
Abah marah sama gue gara-gara gue berantem lagi.
Bisa-bisa gue gak boleh deket sama Raya lagi nih.
Maafin saya, Bah.
Ternyata kata-kata Abah emang benar.
Saya nggak bisa jauh dari kekerasan.
Meskipun saya udah coba untuk menghindar.
Tapi ujung-ujungnya kayak gini lagi.
Aduh, karunya si Mondi.
Jadi kasiksa gitu.
Mana ini sebenarnya juga gara-gara masalah saya sama si Kobar.
Maafin Abah, Mondi.
Hampura, kamu jadi ikut nanggung kesalahan Abah.
Jaga jarak aman.
Bujukin mama dong.
Mama tuh sebenarnya pengen ikut touring sama papa.
Ya sebenarnya sih, Boy.
Papa juga pengen ajak mama.
Tapi papa gengsi.
Habis papa sebel.
Lihat foto mama sama abahnya Raya itu ada di mana-mana.
Papa kan sebagai suami.
jadi merasa tersenyum
Jadi merasa tersisihkan.
Biar mama tuh harus sadar sendiri.
Gimana mama mau sadar?
Kalau mama tuh gak ngerti kenapa papa gak ngajak mama touring.
Tapi tetap aja, Boy.
Mama kamu tuh harus sadar sendiri.
Gak usah ditegur-tegur.
Dan dia harus berusaha untuk menurunkan semua iklan-iklan dia sama si abahnya Raya itu.
Kayaknya Cindy juga ngerasain hal yang sama sama gue.
Kalian memang serasi.
Duet yang sangat dahsyat, spektakuler.
Yang spektakuler tuh om, permainan saksofonnya Tristan.
Aku tuh dari tadi ngimbangin doang.
Cindy, Tristan, kamu tuh memang cocok sekali. Sangat pas.
Tumben angkatnya cepet.
Iya, soalnya dari tadi tuh gue udah nungguin lo telpon.
Makanya pas lo telpon gue langsung buru-buru diangkat.
Kenapa gak telepon duluan aja?
Kayaknya gue berasa agak aneh deh.
Iya nggak sih?
Itu mah lebay banget.
Kalau panggilan sayang itu tetep aja.
Budi, Bolot, itu kan udah panggilan khas kita.
Terus apa dong?
Ya maksudnya kita tuh ngomongnya jangan pakai gue lo.
Ya pakai aku kamu gitu.
Jadi mulai sekarang kita manggilnya aku kamu nih.